Tiara sedang keluar rumah.
Ibu gimana sih, Bu?
Masa Ibu biarin Tiara keluar rumah?
Maksud Ibu Tiara.
Dia baik-baik saja.
Dia pergi karena.
Merawat aku dan mamanya.
Hanya karena mengharapkan perhatian.
Dan kasih sayang dari mamanya.
Intan tidak pernah mendapat perhatian itu.
Intan, Mama mana?
Mama lagi tidur di kamar.
Kasian pas mukaku nangis terus.
Intan, Mama itu menganggap kamu Tiara.
Kamu harus sabar dan kuat ya, sayang.
Lama-lama aku terbiasa kok.
Mau gimana pun juga, aku tetap anak mama.
Jadi gak apa-apa kalau mama tuh nganggap aku Tiara.
Yang penting Mama bisa sayang dan perhatian.
Aku gak peduli mama mau manggil aku Intan atau Tiara.
Yang penting mama mau meluk aku.
Dan cium aku.
Pak Haji udah bikin aku bahagia.
Nama aku ada dua.

Aku
Hmm.
Gue pergi.
Oma.
Bu, A, mau beli?
Enggak ya, Dek.
Bu, Pak, mau beli gorengan?
Eh, ganggu aja deh.
Eh, Dek, ganggu aja sih.
Udah sana dagang sana.
Wah, seru banget ya.
Kalau bisa diajarin sepeda sama mama papa.
Pa.
Mau teman-teman mau beli gorengan nggak?
Gak ada yang mau beli, pergi sana.
Oh, Bu, mau beli?
Itu kan anak penjual gorengan itu.
Kelihatannya gorengannya nggak laku hari ini.
Tahu nggak? Jadi aku pertama kali.
Dipeluk mama loh.
Ya Om, aku senang banget.
gua mau beli
Om itu kan bukan malaikat.
Kenapa kamu selalu
Manggil om itu om malaikat yang baik hati.
Om memang bukan malaikat, tapi Om baiknya seperti
Malaikat.
Om seneng dengernya.
Selalu ingetin mama.
Buat minum obat dari dokter.
Selalu ajak mama kontrol ke dokter.
Kalau udah waktunya.
Mama pasti sembuh.
Yaudah kita makan gorengannya yuk. Ayo.
Kamu juga makan dong. Iya, nanti kamu dulu.
Di batas keraguan.
Om, aku gak mau kehilangan Mama.
Walaupun mama sakit.
Jangan marah-marah sama aku.
yang telah dilupakan
Anak ini begitu mencintai.

Kepastian.
Kamu tidak bawa perempuan miskin itu ke rumah ini.
Mama sudah nikahkan kamu dengan Luna.
Dia itu yang pantas jadi istri kamu, Nak.
Mengapa kau tak mengerti?
Aku sekarang jadi penasaran.
Bagaimana perasaan seorang anak jika
Mikirin apaan sih?
Om boleh tanya sesuatu?
Kalau nanti mama kamu sudah sembuh.
Terus ada yang mau menikahi mama kamu.
Apa kamu bisa menerima kehadiran papa tiri kamu?
Hari ini aku mau masak.
Tapi aku harus mandi dulu.
Ini kan baju yang aku buat untuk Tiara.
Dia pasti senang kalau aku kasih ini.
Ibu, Tiara mana?
Tiara sedang keluar rumah.
Ibu gimana sih, Bu?
Masa Ibu biarin Tiara keluar rumah?
Kalau sampai Tiara kenapa-napa gimana?
Maksud Ibu Tiara,
Dia baik-baik saja.
Dia pergi karena.
Naila mau ke mana?
Aku gak mau, Om.
Nggak mau Mama bagi kasih.
aku ingin dianggap shattered